Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi tangkap tangan terhadap Bupati Jombang, Jawa Timur.
Sabtu malam sekitar pukul 21.25 waktu Indonesia Barat, sejumlah penyidik KPK tiba di gedung KPK Jakarta.
Penyidik KPK terlihat langsung menurunkan dua orang dari mobil tahanan KPK.
Satu di antaranya adalah Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko.
Sementara satu orang lainnya diduga merupakan ajudan bupati. Siapa? Aduh.
Keduanya digiring masuk ke dalam gedung KPK menuju lantai 2 ruang pemeriksaan penyidik.
Dan saat itu, Bupati Jombang asal Partai Golkar tersebut sempat menjawab pertanyaan wartawan.
Sementara satu terduga lainnya hanya bungkam saat ditanyai wartawan.
Ia bergegas memasuki gedung KPK dan membawa satu tas ransel besar serta tas koper besar berwarna hitam.
Hingga Sabtu malam, belum ada keterangan resmi pihak.
Koper nakal banget ya. Tanggapan dikit soal penangkapan.
Ini bukan penangkapan. Tapi.
Ini dakwaan dari.
Oh gitu, oke ya.
Pasca operasi tangkap tangan KPK terhadap Bupati Jombang, Nyono Suharli Wihandoko.
Tiga orang diperiksa secara tertutup di Mapolres Jombang pada Sabtu malam.
Ketiganya diduga merupakan pejabat dari Dinas Kesehatan Jombang, Jawa Timur.
Pemeriksaan ini dilakukan secara tertutup oleh penyidik KPK di ruang unit pelayanan perempuan dan anak.
Satreskrim Polres Jombang.
Pemeriksaan dilakukan terhadap OI, SJ, dan D selama 8 jam.
Usai diperiksa, tidak satupun terperiksa mau memberikan keterangan.
Sebelumnya KPK juga telah memeriksa rumah dinas Bupati Jombang, Nyono Suharli Wihandoko.
Di Jalan R.A. Surodiningrat, Jombang.
Dan menyegel ruang Kepala Dinas Kesehatan Jombang, Dr. Gigi Ina Sulistiyowati.
Bu, gimana Bu? Ini tadi Bu, di dalam Bu. Dimintai keterangan. Keterangan soal apa Bu?
keterangan soal apa bu
Bapaknya. Ya.
Apa ada ketertarikan dengan Pak Bupati, Bu?
Jual beli jabatan, Bu?
Pak. Misi Bapak ya, terima kasih ya.
Ke ruangan mana?
Saja, Pak.
Sama?